Bukan cuma di sini, di pasar sama, di jalanan juga ada masalah.
Saya, Dik Dik sama Kang Murad lagi mau ngeberesin masalahnya.
Kita curiga ini semua karena ulah Jamal.
Pasar sebetulnya tempat yang sangat potensial.
Banyak ibu-ibu atau pembantu rumah tangga yang hendak belanja membawa banyak uang di dalam dompetnya.
Tapi masalahnya, di pasar juga ada orang-orang yang menjaga keamanan.
Tapi besok, dengan tujuan yang entah apa, petugas keamanan yang kurang ajar.
Justru akan memberi kesempatan pada kita untuk mencopet sebebas-bebasnya.
Coba Iwan, setahu saya dia kesibukannya cuma tinju.
Saya butuh bantuan orang buat di pasar. Kamu bisa aktif lagi nggak?
Saya sekarang selain sibuk latihan tinju, kerja part time juga di toko jeans di Cihampelas.
Kata Kang Emus, merek itu harus didaftar dulu.
Aduh, apa namanya ya, Esi lupa.
Di bukunya ada.
Kalau lupa tinggal baca.
Ya udah, cepet daftarnya.
Kang Mus masih bingung sama merek atau cap yang ada di kicimpring.
Mereknya kan kicimpring Kang Emus.
Buat capnya pasang aja foto Kang Mus.
Pinter juga kamu, Ici.
Saya Edoh, Mak.
Yang sudah pensiun mungkin memang sudah seharusnya nggak balik lagi ke sini.
Tukang parkir. Tarik ke dalam.
Masa nggak ada pilihan?
Pan mereknya aja Kicimpring Kang Mus.
Masa capnya mau pakai foto Ceu Edo?
Saya cek ke rumahnya, dia nggak pulang. Bubun belum.
Di jalur bis, Mang Uu geser.
Ke angkot. Siap. Bos, hari ini saya izin, lagi nggak sehat. Oke.
Waduh, dompet saya. Kenapa, Bu? Dompet
Kecopetan. Di mana? Nggak tahu nih. Kang Dik Dik. Barusan ada yang kecopetan. Di sini? Kecopetannya nggak tahu di mana. Tapi sadar kecopetan.
Kalau haus mah. Lapar juga. Kalau lapar ya makan atuh. Es campur itu berfungsi.
Menghilangkan haus sekaligus mengusir lapar juga. Iis jangan senyum terus atuh. Kenapa? Nanti pipi.
Maksudnya mencuri dompet? Iya. Enggak, Kang. Kamu di dalam, patroli. Yang ngurus parkir? Tinggalin aja.
Lagi. Kang Pipit masih haus? Masih lapar. Halo. Kang. Iya. Di pasar ada masalah. Masalah
Halo? Di pasar hari ini ada kejadian.
Ibu yang belanja kecopetan. Saya curiga ini.
Kecopetan biasa. Maksudnya?
Akang bisa ke sini, ke pasar. Kang Murad juga lagi ke sini. Oke.
Belum kenyang? Kagok, belum full tank. Selamat siang. Selamat siang. Gimana?

Hari ini ada 4 orang kecopetan di pasar.
Saya ngerasa ini bukan kondisi yang wajar.
Orang yang ada di sini karena kesalahan saya sendiri.
Orang yang gak.
orang yang gak bener
Saya kenal.
Di terminal juga ada masalah.
Si Bubun dikeroyok orang.
Begitu kita tahu dalangnya teman sendiri, si Kemod.
Dia langsung menghilang.
Di saya, Pipit yang bermasalah.
Dia dideketin perempuan.
Perempuan itu umpan pancingan.
Sepertinya ada orang lain di belakang semua ini.
Oke, saya setuju.
Bos Jamal memimpin kita.
Mengambil posisi yang sudah ditinggal Kang Mus.
Bagaimana pendapat teman-teman yang lain?
Saya curiga Jamal ada di belakang semua ini.
Jangan terpancing ada perang.
Kita perlu ngomong ke Kang Mus.
Gimana orang lain tahu kalau kita butuh?
Akang udah minta tolong ke beberapa orang.
Kalau ada yang mau kerja di Akang.
Di usaha kicimpring.
Langsung aja datang.
Kita udah dapat satu.
Sama Ce Edo.
Kalau usaha kicimpring kita udah gede.
Udah seperti pabrik.
Bolehlah pasang iklan cari karyawan di koran.
Ya udah, terserah Akang aja.
Jangan terserah saya.
Kamu aja yang mikir.
Biar saya bagian eksekusi.
Iya, kamu aja yang mikir.
Saya udah banyak pikiran.
Istri saya sekarang banyak permintaan.
Dia taunya sekarang saya bos terminal.
Urusan rumah tangga.
Komando di saya.
Boleh dilihat-lihat dulu.
Mau ke mana lagi?
Temenin makan yuk.
Di tempat biasa.
Yaudah, nanti aku ke sana.
Kenapa?
Saya kerja di sini, ada yang bisa saya bantu?
Wan, Dik Dik nelpon kamu.
Mau narik kamu lagi ke pasar.
Iya, tapi nggak bisa. Saya baru kerja di toko jeans.
Saya juga mau ditarik lagi. Ujang juga.
Saya mau fokus jualan sepatu aja.
Tapi ada masalah terus.
Kenapa ya Dik Dik mau narik kita lagi?
Paling ada masalah.
Kurang tahu juga.
Yaudah, gitu aja, Wan.
Takut ganggu kamu kerja.
Kamu kalau lagi kerja jangan teleponan aja.
Maaf.
Kurang bagus, Jang.
Itu mah memang iya.
Mungkin karena fotonya pakai HP.
Terus yang motornya juga saya.
Harus ke foto studio atau gimana ya?
Kayaknya mah gitu, Kang.
Terusin kerjaan saya.
Suami Ceu Edo masih nganggur?
Kenapa nggak mau diajak kerja di sini?
Tapi dia juga gak bilang mau.
Beneran nganggurnya udah 3 tahun?
Mungkin lebih sedikit.
Terakhir kerja kerja di mana?
Bagian nyatet barang yang keluar dari gudang.
Sebelum kerja di pabrik kerja di mana?
Suami kamu malesnya dari dulu.
Dari masih bujangan.
Kenapa kamu mau nikah sama dia?
Yang mau sama saya cuma dia.
Mau dipoto buat apa?
Terus capnya pakai foto kamu.
Nanti waktu dipoto, gayanya jangan kayak si Neng kalau dia lagi dipoto.
Tadinya Akang kepikiran pengen begitu.
Yaudah, Akang berangkat.
Iya, hati-hati di jalan.
Kamu sebenarnya siapa?
Kalau kamu memang benar punya niat baik.
Jadi teman Pipit nggak apa-apa.
Kalau kamu punya niat jelek suruhan orang.
Apalagi orang itu si Jamal.
Teteh di Braga.
Saya juga di Braga.
Braganya sebelah mana?
Di jalan ke arah Teteh.
Yang susah senyum itu.
Udah tahu kalau Teteh itu suruhan kamu.
Dia tahu dari mana?
Dia di sini.
Sekarang nggak ada.
Saya tahu dia sekarang nggak ada.
Saya nggak tahu.
Ya, kita harus pisah.
Iis gak bisa ngasih tahu kenapa.
Pokoknya Iis gak bisa ketemu lagi sama Kang Pipit.
Gak usah sedih.
Anggap aja waktu kamu ketemu Iis.
Sekarang kamu sudah bangun.
Mimpi itu sudah tamat.
Kerjaan Teteh belum.
Selesai. Kalau Teteh mundur sekarang,
Cuma dapat bayaran setengah.
Hidup Teteh dalam bahaya.
Si Bubun jadi korban, dikeroyok orang.
Dalangnya si Kemod.
Tapi kita nggak tahu masalahnya apa.
Si Kemod menghilang.
Padahal selama ini kelihatannya baik baik aja.
Mang Uu jangan yases yases aja dong.
Di terminal lagi ada masalah.
Yang ngeroyok orang suruhan si Kemot.
Anak buah Akang juga.
Karena saya yakin sekarang pengawasan di pasar sedang ditingkatkan.
Kalau kita operasi di sana lagi itu sama aja dengan bunuh diri.
Padahal nyopet di sana enak, Bos.
Setengah jam kita bisa dapat 4 dompet.
Kita sewaktu waktu akan ke sana lagi kalau situasi kondusif dan kondisinya mendukung.
Di mana orang-orang seperti pedagang, pembeli.
Atau orang-orang yang bertanggung jawab masalah keamanan merasa pasar sudah kembali aman.
Tentram dan bersahaja.
Jadi sekarang kita balik lagi operasi di angkot.
Ya, saya ngurusin jalur bis, Mang Uu ngurusin jalur angkot.
Syukur kalau kamu ngerti.
Akang juga harus ngerti.
Supaya Akang bisa cepet-cepet beresin masalah di terminal.
Kalau masalah di terminal udah beres, Akang nanti jangan pura-pura lupa.
Nining tetap pengen punya rumah baru sama mobil.
Sekarang kalian berangkat. Let's go.
Hati-hati di jalan.
Udah di fotonya, Kang?
Maksud kamu saya nggak ganteng?
Jangan menjilat kamu.
Aja.
ganteng atau demekang

Kok turun di sini?
Si Teteh yang tadi duduk di sebelah kamu.
Tadi tangannya mau masuk ke tas kamu.
Untung gak keambil. Kalau keambil,
Foto selfie kita yang tadi berarti hilang.
kita mau masuk
Kalau kamu datangnya kemarin.
Belanja ke factory outlet yang di Riau.
Ani mau dibeliin baju sama Ate.
Mau belanja mah keluar uang sendiri.
Dari mana, Kang Gobang?
Pulang dulu makan siang di rumah.
Lagi menghemat ya?
Mau beli mobil.
Ah, Bapak bisa aja.
Ani mau cari tempat buat bikin kaos.
Kalau di Bandung katanya bagus-bagus.
kamu mau jualan
Mau ada pesenan.
Mau tahu jenis sama harga.
Buat ngasih penawaran.
Usaha kamu bukannya bisnis online?
Ini Imas, kerja di sini udah.
Lama dari waktu papi sama mami.
Ada salam dari Amin.
Salam juga dari
Iya. Tasik.
tasik tasik tasik tasik
Tasik, Tasik.
Bukan cuma di sini.
Di pasar sama.
Di jalanan juga ada masalah.
Terus gimana, Bos?
Saya, Dik Dik sama Kang Murad.
Lagi mau ngeberesin masalahnya.
Ini semua karena ulah Jamal.
ini semua karena ulah jamaah
Sudah mundur.
takut sama kang murad
Takut sama Kang Murad.
Si Kemot juga udah gak bisa balik lagi ke terminal.

Orang-orang yang dia bayar.
Ngaku sama Murad.
Terus Dik Dik udah tahu?
Udah 2 hari nggak muncul.
Dia nggak ada.
Waktu di sini ada masalah.
Saya.
Justru jadi curiga.
Dia terlibat, tapi seolah.
Kamu tugas di dalam.
Jaga keamanan pasar.
Tugas.
Kamu jadi double.
Harus ngawasin dia juga.
Kecopetan.
Di mana?
Di angkot. Untung aja Neng lihat.
Terus ngajak
Untung bukan Nini yang lihat.
Pasti langsung Nini hajar.
Waktu aku kecopetan, aku nggak.
Gimana caranya kamu nemuin lagi dompet aku.
Sekarang temen aku yang kecopetan.
Kamu bisa bantu nemuin lagi dompetnya?
Terima kasih sebelumnya ya, John.
Dompet kamu bakal ditemuin sama Joni.
Iya. Temannya teman saya kecopetan.
Saya tanya dulu.
Teman kamu yang kecopetan namanya siapa?
Kang, temennya temen saya yang kecopetan.
Bilang sama dia, lain kali hati-hati.
Biar nggak kecopetan lagi.
Cari dompet temennya temen kamu yang kecopetan.
Kalau yang kecopetan kamu atau keluarga kamu.
Kalau yang kecopetan cuma temennya teman kamu.
Saya sekarang di Bandung.
Nanti saya ke tempat Akang.
Boleh, saya tunggu.
Kamu kapan ke tempat sablonnya?
Nanti sore atau mau pulang?
Kamu hafal jalan-jalan Bandung gak?
Mana kamu nggak bawa kendaraan sendiri lagi?
Kalau nggak bisa nyetir.
Itu namanya bukan minjem.
Tapi mau minta anterin.
Gak usah kamu anterin.
Kan kamu habis kecopetan.
Aku pinjam sama orang rumah.
Kalau kamu masih mau sedih.
Sedihnya di rumah aja.
Orangnya si Gobang sudah berkurang.
Kamu habisin aja sekalian.
Pakai tangan orang lain.
Jangan orang yang kemarin.
Cari orang yang lain lagi.
Siapa duluan yang harus saya habisin?
Terserah. Mungkin si Cecep.
Sampai jumpa.